Supiandi, seorang warga Cianjur, menceritakan detik-detik gempa yang membuat bangunan rumahnya miring.
Saat gempa mengguncang Senin 21 November lalu, di dalam rumah terdapat istri dan tiga orang anaknya.
Beginilah kondisi rumah Supiandi yang terangkat hingga miring akibat gempa magnitudo 5,6 pada Senin siang.
Dikutip dari detik.com, saat gempa terjadi, warga kampung Ciunder, Desa Bunisari ini sedang berada di luar rumah.
Sementara istri dan tiga anaknya berada di dalam rumah.
Sang istri tengah mencuci sementara ketiga anaknya sedang bermain di kamar.
Kuatnya guncangan membuat istri Supiandi panik dan lalu kembali lari ke dalam rumah mengambil ketiga anaknya.
Supiandi sangat bersyukur seluruh keluarganya selamat meski tempat tinggalnya kini rusak parah.
Lantai satu rumahnya porak-poranda, sementara bangunan lantai dua yang miring masih tertahan tembok bangunan lainnya di sebelahnya.
Di Kampung Ciender, 57 bangunan rusak berat, sementara ratusan lainnya rusak ringan.
Kalau istri saya, kalau saya kan lagi jualan.
Lagi jualan, istri lagi katanya lagi nyuci di rumah.
Anak-anak lagi pada di kamar, yang satu yang paling kecil masih tidur. Oke.
Pas begitu kejadian, ya udah lupa segalanya kan langsung lari.
Lupa anak yang tidur, balik lagi.
Nah, seperti itulah.